Sementara seorang ibu warga desa Banaran Ponorogo melahirkan seorang bayi.
Usai menyelamatkan diri dari ancaman longsor yang menerjang rumahnya.
Dan saat longsor terjadi, ibu bernama Lina Royani itu tengah dalam kondisi hampir melahirkan.
Lina Royani, warga Desa Banaran, Kecamatan Pulung Ponorogo, tengah bahagia.
Minggu dini hari, ia melahirkan bayi laki-laki yang dikandungnya di Puskesmas Pulung.
Namun di saat bersamaan, bencana longsor telah merenggut nyawa sejumlah tetangganya.
Saat bencana tanah longsor terjadi, Lina yang sedang hamil tua masih sempat melarikan diri ke rumah kepala desa.
Di sanalah ia merasakan tanda-tanda hendak melahirkan.
Warga dan tim medis yang mengetahui kondisi itu langsung membawa Lina ke puskesmas.
Ibu berusia 38 tahun ini pun melahirkan anak keduanya dengan proses persalinan normal.
Sekarang ya bahagia karena kelahiran anak saya.
Tapi ya susah.
Lihat keadaan di rumah.
Lari ke tempat Pak Lurah.
Dalam kondisi hamil, Ibu ya? Iya, masih hamil.
It's a
Sampai di posko itu merasakan mau melahirkan.
Meski tidak ada saudara yang menjadi korban tanah longsor,
Namun Lina mengaku masih.
Takut untuk kembali ke kampung halamannya.